Komisi Kepolisian Nasional mendesak Polri mengungkap siapa saja oknum di kepolisian yang menerima aliran dana.
Dari buron kasus hak tagih Bank Bali Joko Chandra.
Kompolnas meyakini dua petinggi Polri menerima suap dari Joko Chandra karena membantu memuluskan jalan untuk kembali ke Indonesia.
Komisioner Kompolnas Pungki Indarti mengatakan perbuatan yang dilakukan Brigjen PU dan Brigjen NW telah mencoreng nama institusi Polri.
Menurut dia, Brigjen PU melakukan tindak kebohongan dengan mengeluarkan surat palsu untuk Joko Chandra yang tidak sesuai dengan prosedur Polri.
Pungki menyebut tindakan tersebut termasuk kategori melindungi buron.
Sementara itu untuk Brigjen NW yang meminta menghapus red notice Joko Chandra, Pungki meminta agar koordinasi antara kejaksaan dan kepolisian ditingkatkan.
Ia melihat Brigjen NW memanfaatkan masa kadaluarsa red notice Joko Chandra yang tak kunjung diperpanjang oleh Kejaksaan Agung.
Yang menegaskan Kompolnas akan mengawal kasus.
Pemeriksaan petinggi Polri yang melindungi Joko Chandra hingga tuntas.
Tindakan BJPPU misalnya kalau saya bisa sampaikan adalah bentuk memberikan surat yang sifatnya palsu.
Artinya surat itu tidak sesuai dengan prosedur di kepolisian dan juga dilakukan sendirian oleh yang bersangkutan.
Kemudian menggunakan segala macam cara, menulis di situ seolah-olah Djoko Tjandra ini adalah konsultan.
Padahal bukan gitu ya. Dan ini satu bentuk kebohongan, ini nanti juga saya harapkan untuk diangkat untuk diperiksa gitu ya.
Jadi surat palsu, terus kemudian melindungi buron, dan kemudian ini harus diperiksa juga apakah yang bersangkutan menerima suap.
Tampaknya menerima dong, nggak mungkin nggak akan menerima kalau dia mau kerja seperti itu, susah.
Nah, jadi soal suapnya, kemudian soal aliran dana ke
Siapa saja. Nah, ini harus diperiksa.